Kok kamu wahing-wahing tuh, kamu sakit?
Iya ya, cuma flu dikit sih.
Duh, Mas Randiku, kamu ini tuh harusnya kudu jaga kesehatan.
Kan kerjaan dari Mas Al kan sabrek, Mas. Nanti kalau kamu drop gimana? Jaga kesehatan ya, minum vitamin ya.
You know what? Mama pikir sih sebenarnya mungkin Elsa sama Nino tuh nggak sengaja bikin Rena tenggelam.
Cuman ya gitu deh, jangan sampai kejadian seperti ini bisa menyebabkan kalian tidak bisa dekat ataupun mengambil hak asuh Rena kembali.
Ya, jangan sampai keulang lagi ya.
Dari mana, Din? Dari Pak Bos ya?
Kan kita anniversary 3 bulan pernikahan.
Bulan pernikahan.
Biasa, kapan tanda-tandanya?
Mas Al jangan pernah nyentuh aku.
Mirna, kamu jangan godain Andin sama Al terus.
Lagi pula anak itu kan rezeki dari Tuhan.
Ya, dan Mama yakin juga pasti Tuhan sudah mengatur ini supaya kalian berdua masih punya waktu untuk spend time together.
Berdua-berdua ya, kayak pacaran dulu ya.
Selamat ulang tahun pernikahan yang ketiga bulan ya.
Dan mama senang sekali.
I'm so happy kamu sudah banyak sekali kemajuan.
Lain kali kalau kamu mengungkapkan rasa cinta kamu kepada istri kamu, just say it langsung directly.
Gak perlu pakai balon begitu kayak anak kecil.
Dokter periksa sebentar.
Coba buka matanya.
Alhamdulillah, Rena sudah semakin membaik.
Rena sudah boleh pulang dan bisa melakukan perawatan di rumah.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Bu, saya permisi dulu.
Terima kasih, dokter.
Ya, sama-sama, Ibu.
Saya udah boleh pulang.
Aku mau pulang ke rumah papa.
Papa coba telepon ibu panti.
Semoga aja nanti ibu panti izinin ya sayang ya.
Saya mau mengabarkan kalau Rena sudah diperbolehkan pulang.
Boleh Rena tinggal dulu sama

Saya sudah bicara dengan tim pengawas.
Dan tim pengawas sudah memutuskan.
Kalau Pak Nino dan istrinya sudah kehilangan adopsi atas Rena.
Karena mereka sudah dianggap lalai.
Itu keputusan yang sangat tepat, Bu.
Maaf Pak Al, tetap tidak bisa.
Karena sudah kesepakatan di awal.
Bapak dan Bu Andin sudah kehilangan hak adopsi atas Rena.
Jadi saya minta Rena diantar ke panti ya, Pak.
Sehari saja, Bu.
sehari saja bu
Gak bisa ya?
Saya juga ingin sekali, Pak Al.
Tapi kalau seperti itu, Rena akan semakin sulit pisah dengan Bapak dan Bu Andin.
Saya kembalikan Rena.
Saya mau ngajak Rena makan siang dulu.
Boleh ya, Bu?
Ya sudah, baik, Pak.
Terima kasih banyak.
So, gimana? Apa kata ibu panti?
Rena harus tetap pulang ke panti.
Mas Dulgu lagi ngapain ya?
Apakah dia memikirkanku seperti aku memikirkan dia?
Boro-boro mikirin ayang Kiki, inget juga kagak.
Kenapa senengan iki senewan?
Terus aku udah bahas masalah Mas Randy.
Lek emang Mas Randy gak mikirin aku.
Ya udah gampang, tinggal tak bikin dia mikirin aku.
Kan cewek zaman now itu kan gak boleh pasif.
Bisa diam gak sirik?
HP saya juga lagi error.
Eh, kok kamu wahing-wahing tuh, kamu sakit?
Iya ya, cuma flu dikit sih.
Duh, Mas Randiku, kamu ini tuh harusnya kudu jaga kesehatan.
Kan kerjaan dari Mas Al kan.
Mas. Nanti kalau kamu drop gimana? Jaga kesehatan ya, minum vitamin ya.
Ya, makasih ya, Ki. Yaudah, saya masih banyak kerjaan. HP saya juga lagi error. Bye.
Kesempatan emasku iki. Lagi sakit kan Mas Randy? Aku harus perhatian sama dia.
Karena pada dasarnya cowok itu membutuhkan perhatian dari wanita yang dicintainya.
Biar makin dia kelepek-kelepek gitu sama Kiki. Saatnya ini perhatian.
Surabaya beli alpukat, jangan lupa mampir di Gubeng.
Mendingan pilih Uya yang sehat daripada noh si Randy yang lagi sumeng.
Kasian gak ada yang merhatiin ya, jadi senewen sendiri ya.
Nih, aku mau nyiapin buat obat Mas Randyku sayang.
Sekarang saatnya saya ngerjain tugas dari Pak Al yang sempat ketunda.
Dulu yang gali. Ada teman.
Saya namanya Mang.
Saya bisa ketemu sama Mang Dadang?
Tapi orangnya udah 2 bulan ini, Pak, nggak muncul.
Nanti kalau Bapak ada perlu, biar saya cari nanti.
Oh gitu ya, Pak?
Kalau Bapak udah ketemu, tolong kabarin saya ya, Pak.
Ya, baik, Pak.
Makasih ya, Pak.
Alhamdulillah kamu boleh pulang hari ini.
Terima kasih ya, Dok.
Untuk sementara ini pakai kruk aja ya.
Dan jangan paksa untuk jalan tanpa penyangga.